Atau pop rock 90s ala Dewa 19.
Dimanjakan dengan beragam suguhan genre musik.
Dari musisi lokal dan internasional.
Tak ayal, cukup susah untuk menempatkan We The Fest.
Di bawah satu payung besar genre musik.
2 tahun lalu sempat ada kayak Dua Lipa.
Ada Macklemore yang pop banget.
Sekarang ada yang pop juga kayak Troye Sivan.
Tapi lebih ke line up-nya yang beda banget.
Menurut gue lebih indie banget gitu sih. Jadi.
Perlu proses kurasi selama 1 tahun.
Bagi tim Ismaya Live untuk menyusun line up.
Yang akan tampil di We The Fest.
Masing-masing genre menjadi potongan puzzle.
Yang harus disusun untuk menjadi.
Satu kesatuan festival musik yang utuh.
Sebenarnya kalau misalkan.
Mungkin kita ngelihat juga lagi yang.
Juga kira-kira siapa.
Dan mungkin yang nostalgia juga siapa gitu.
Dan mungkin sedikit banyak lokalnya pun seperti itu.
Industri musik di Indonesia lagi bagus-bagusnya banget.
Sebenarnya sesusah itu sih.
Kayak gue milih artis lokal untuk main tahun ini.
Bagus ngerilis sesuatu terus-terusan.
Kesan yang berbeda adalah.
Tiap tahun kan.
Ya kan gue juga kenal beberapa musisi yang main di sini.
Jadi tiap tahun gue ngeliat progres mereka gitu.
Dan menurut gue itu kayak
Yang bikin berarti musisi lokal tuh juga udah diapresiasi banget.
Salah satu musisi lokal yang merasa diapresiasi adalah Pamungkas.
Bermain di another stage pada hari kedua,
Pelantun lagu I Love You But I'm Letting Go ini.
Bersyukur diberi kesempatan untuk bisa tampil pertama kalinya di We The Fest.
Apalagi bertepatan dengan satu tahun debut albumnya Walk the Talk.
Yang ternyata terinspirasi We The Fest.
Ngerasain tahun lalu jadi penonton We The Fest.
Gue dapat banyak ide untuk bikin Walk the Talk.
And then tahun ini gue bawain.
Idenya pun gue dapetin dari We The Fest tahun lalu.
Menarik kita simak dan ikuti ke mana arah We The Fest.
Sebagai wadah berbagai genre musik di gelaran-gelaran selanjutnya.